Pertemuan politisi PDIP Budiman Sudjatmiko dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto memunculkan tafsir publik.
Soal pecahnya soliditas internal Partai Banteng dalam mengusung nama Ganjar Pranowo.
Meski Budiman mengklaim pertemuannya bertujuan menyandingkan nama Prabowo dan juga Ganjar,
Namun kekhawatiran soal pertemuan tanpa komando seperti ini akan terus berlanjut.
Mengingat sebelumnya juga ada Effendi Simbolon yang melontarkan sinyal dukungan kepada Prabowo Subianto.
Benarkah internal PDIP tidak sepenuhnya satu suara kepada Ganjar?
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bersama kami melalui sambungan internet.
Ketua DPP PDIP Sukur Nababan. Selamat malam, Bang Sukur, apa kabar?
Selamat malam Mas Bram, baik, sehat selalu.
Alhamdulillah dalam kabar baik, Bang. Langsung saja begitu.
Jadi sudah dipanggil atau belum dan apa klarifikasi dari Mas Budiman kepada PDIP?
Ya, apa yang disampaikan oleh rekan saya, Ketua Dewan Pimpinan Pusat PDI.
Perjuangan bidang kehormatan kan perlakuan yang sama.
Nah, yang menurut kita hal-hal yang dilakukan oleh setiap kader.
Nah, tentu kan kita lakukan pemanggilan untuk klarifikasi mengapa dan apa tujuannya.
Nah, setelah itu nanti kita baru apa yang harus kita kerjakan dan lakukan sebagai sebuah partai politik.
Artinya sejauh ini belum ada pemanggilan begitu ya, Bang ya?
Ya, ini kan baru kemarin pertemuannya, ini kan masih proses ini.
Baik, tapi sejauh ini apakah kemudian tidak ada komunikasi informal begitu?
Misalkan Mas Budiman dengan para ketua DPP, apakah kemudian memang ada niatan?
Kalau bahasanya Mas Budiman kan mengatakan dirinya sebagai jembatan begitu.
Bang Syukur, sepertinya audio Anda masih di mute, Bang. Boleh dibuka terlebih dahulu?
Mewakili kepentingan partai dan tidak ada penugasan untuk bertemu dengan siapa pun dalam kapasitas mewakili partai. Oke, berarti artinya menurut pandangan Anda, menurut pandangan DPP PDIP ini cukup berbahaya begitu ya?
Orang yang tidak.
Mendapatkan komando, tidak mendapatkan arahan begitu, akhirnya membuat komunikasi.
Membuat bahasanya jembatan begitu dengan pihak lain?
Nah, itu kan yang akan kita komunikasikan dengan Pak Budiman Sujatmiko nantinya.
Karena beliau kan mengatakan saya datang bertemu Pak Prabowo adalah sebagai kapasitas pribadi.
Untuk bertemu dengan Pak Prabowo dan tidak ada satupun statement Pak Budiman mengatakan bahwa dia mendukung Pak Prabowo kan.
Tapi dengan pertemuan yang.
Apakah itu bisa diartikan sebagai tidak taat kepada arahan partai begitu, Bang Syukur?
Ya enggak juga sih.
Intinya kan begini, Mbak Puan juga kan waktu diwawancarai kan mengatakan.
Setiap orang warga negara berhak dong untuk bertemu.
Kita ini kan tidak bermusuhan.
Tetapi dukung mendukung itu urusan lain.
Kami ini demokrasi terpimpin di PDI Perjuangan.
Saat ketua umum memutuskan A, ya kita semua harus melakukan A.
Keputusan itulah yang kita lakukan.
Dan kita udah diputuskan calon presiden dari PDI Perjuangan adalah Pak Ganjar Pranowo.
Ya, seluruh kader ya tiga pilar partai itu harus bergerak untuk mensosialisasikan Pak Ganjar Pranowo.
Sangat sederhana kok di Perjuangan itu.
Baik, Bang Syukur.
Tapi kalau saya mengutip apa yang kemudian Mas Budiman kemarin sampaikan pasca pertemuan dengan Pak Prabowo gitu.
Mengatakan sosok Prabowo ini adalah salah satu sosok yang ideal begitu untuk bisa mengemban amanat sebagai pemimpin.
Bukankah itu akhirnya publik menafsirkan berbeda dengan PDIP?
Salah satu.
Saya garis bawahi salah satu, bukan satu-satunya.
Berarti salah satu berarti terdapat beberapa orang kan gitu.
Seperti Mas Bram ini, ya salah satu warga negara terbaik juga kan.
Ya, berarti kan artinya ada semacam pengakuan begitu, Bang Sukur.
Kan tidak dikatakan satu-satunya kan?
Pun artinya pintunya terbuka begitu ya untuk nama Prabowo ya?
Untuk seorang Mas Budiman artinya.
Tetapi kan Pak Budiman, Mas Budiman kan tidak mengatakan saya mendukung Prabowo untuk menjadi presiden tahun 2024.
Kan tidak ada statement itu.
Berarti ya masih di dalam koridor menurut saya.
Itu yang mau kita klarifikasi.
Tentu saya tidak berhak untuk menjudge langsung sebelum ketemu dan berbicara.
Kapan kemudian akan diagendakan?
Mengapa kemudian tidak langsung agar tidak isu ini berkembang di publik?
Ke mana mana, apalagi ini kan akhirnya menyangkut soal soliditas PDIP kepada Ganjar begitu.
Iya, tadi di awal di prolognya juga sebenarnya saya tidak setuju.
Kami ini solid, tidak ada sedikit pun keraguan terhadap keputusan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Saya ini kan sebagai ketua DPP bidang keanggotaan dan organisasi kan yang menyangkut seluruh kepengurusan dan tiga pilar partai.
Belum ada satupun yang mengatakan kepada saya bahwa ini harusnya begini, ini harusnya begini.
Apa yang diputuskan oleh ketua umum itulah yang terbaik bagi partai dan bagi bangsa yang kita cintai ini.
Bang Syukur, tapi kalau kemudian saya juga melihat beberapa minggu yang lalu seorang Effendi Simbolon juga mengundang Prabowo.
Mengatakan bahwa ini menjadi sosok yang ideal pula.
Terus kemudian akhirnya banyak baliho Jokowi dan Prabowo di Solo, Jawa Tengah yang notabene kandang banteng.
Seperti apa kemudian?
Nah, terkait dengan Bang Effendi Simbolon, nah tentu tidak dalam kapasitas kita lagi sekarang berdiskusi.
Karena beliau sudah dipanggil DPP partai dan sudah dilakukan konferensi pers.
Dan saya berpikir itu sudah selesai pembahasan terkait itu.
Karena sudah ada di sana Sekjen PDI Perjuangan dan Pak Komarudin sebagai Ketua DPP bidang kehormatan.
Nah, terkait dengan baleho-baleho Pak Prabowo dengan presiden.
Nah tentu pertanyaan itu tidak layak ke saya, tidak pas ke saya, ditanya dong ke Pak Jokowi.
Apa tidak keberatan, kan begitu.
Ya, tapi kemudian itu kan ada di Solo, di Kandang Banteng.
Yang kemudian dari wali kotanya, dari gubernurnya ini sudah PDIP begitu.
Apakah tidak ada kekhawatiran soal dua kaki?
Kan kita tidak bisa melarang.
Ini kan negara Indonesia dan demokrasi ini kan harus langsung umum bebas.
Kan tidak boleh dong.
Kita, oh ini daerah satu partai tidak boleh dipasang di sini.
Kan nggak boleh diklaim seperti itu.
Tetapi kalau dipasang wajah.
Wajah wajah yang menurut saya seperti yang Mas katakan tadi ya.
Yang ditanyakan kepada.
Orang yang bersangkutan.
Tentu bukan ke PDI Perjuangan yang ditanya hal tersebut.
Oke, artinya Anda yakin ini bukan dipasang oleh kader PDI Perjuangan begitu ya? Tetapi kita tidak bisa misalnya.
Bukan dua kaki teman-teman PDIP.
PDI Perjuangan itu solid.
Saya berani jamin bukan kader PDI Perjuangan yang memasang itu.
Tidak ada sedikit pun keraguan terhadap keputusan ketua umum.
Bang Syukur, kami mengutip apa yang kemudian disampaikan Mas Budiman Sudjatmiko pada wawancara.
Kami tadi sore begitu mengatakan bahwa ingin bahasanya adalah menyandingkan dua sosok yaitu Prabowo dan juga Ganjar.
Apakah kemudian niatan yang disampaikan Mas Budiman ini bukan arahan dari PDIP begitu?
Agar ada komunikasi dan menyandingkan entah siapa yang menjadi capres dan cawapres kemudian.
Nah, tentu itu bukan kapasitas kami sebagai kader dalam hal itu.
Di keputusan Kongres kelima di Bali itu sudah jelas.
Dan kami komit dengan itu.
Seluruh kader komit dengan hal tersebut.
Bahwa keputusan calon presiden, calon wakil presiden itu diserahkan kepada ketua umum.
Dan saat ketua umum memutuskan mana yang terbaik untuk partai dan negara, maka seluruh kader solid untuk keputusan tersebut.
Berarti saya konfirmasi ulang, ini bukan ranah, bukan kapasitas dari seorang Budiman Sudjatmiko begitu ya?
Pun niatnya adalah menyandingkan membuat jembatan begitu ya, Bang Syukur?
Kalau beliau mengatakan saya mewakili partai bukan kapasitasnya.
Tetapi beliau kan mengatakan, Pak Budiman kan mengatakan saya datang ke sini bukan sebagai kapasitas anggota PDI Perjuangan, tetapi sebagai kapasitas pribadi kan begitu.
Nah, tentu statementnya itu sebagai kapasitas pribadi dan itulah nanti yang akan kita klarifikasi, kita konfirmasi dan kita dialog di Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Tapi kalau kemudian klaim itu disampaikan pada wawancara bersama kami tadi sore,
Artinya ini sudah melebihi kapasitas dan tidak kewenangannya ya?
Saya mau tanya dulu, apakah klaim itu dikatakan bahwa dia mewakili partai dan dalam kapasitas sebagai anggota partai?
Pun dia mengatakan pribadi, tapi ada niatan menyandingkan, apakah itu tidak bisa kemudian asosiatif begitu? Saya pikir pasti tidak.
Ya nggak bisa dong. Jadi kalau misalnya Mas ini ada di luar nih, berbicara terhadap orang di luar daripada kapasitas.
Sebagai seorang karyawan.
CNN kan nggak bisa dong mewakili CNN.
tapi kan ini menjelang dua ribu dua puluh empat
Bisa mewakili CNN itu.
Yang mengatakan adalah sosok politik, anggota partai, politisi dari PDIP Perjuangan gitu.
Bukankah ini kemudian bisa publik artikan begitu, Bang Syukur?
Ya, saya tidak bisa memaksakan apa yang menjadi wacana publik ya dan media.
Tetapi yang saya bisa pastikan, artinya kita jangan memaksa cara berpikir kita.
Kan Budiman mengatakan saya tidak dalam kapasitas sebagai anggota partai.
Dan saya tidak dalam kapasitas mewakili partai.
Tetapi biarpun seperti itu kita tentu saja Dewan Pimpinan Pusat Partai kan akan melakukan klarifikasi dan diskusi dengan Pak Budiman kan itu.
Tetapi kan jelas apa yang dia sampaikan, saya tadi sudah sampaikan.
Yang bisa mewakili partai adalah ketua umum.
Dan yang ditunjuk oleh ketua umum dengan surat tugas.
Oke, artinya.
Termasuk saya sebagai ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai, nah tentu saja saya tidak bisa.
Dengan orang mengatakan saya tidak memiliki surat tugas, mengatakan mewakili partai.
Itu tentu salah total.
Oke, Bang Syukur, berarti artinya kalau kemudian di kemudian hari ada kader yang bertemu dengan pihak selain PDIP, Berarti tidak paham organisasi.
Tapi mengatakan bahwa dirinya bukan atas nama partai itu tidak akan masalah ya?
Tidak akan berdampak pada internal maupun eksternal begitu ya?
Tentu saja kan kita akan sampaikan kepada seluruh kader bahwa agar hati-hati untuk bertemu.
Karena apa pun bisa dipersepsikan orang.
Tetapi bagi saya hanya satu yang saya lihat di situ.

Biarpun ada beberapa hal.
Negatifnya jadi bahasan media ya.
Pak Mas Budiman kan.
Saya mendukung Prabowo sebagai presiden.
Republik Indonesia 2024.
Tidak ada statement itu kan.
Jadi itu menurut Anda kuncinya di situ begitu ya?
Untuk kemudian masih mempertanyakan.
Kecuali beliau mengatakan. Budiman.
Dia masih anggota partai.
Dia mengatakan saya mendukung.
Sebagai presiden 2000.
Dan saya akan mensosialisasikan ya.
Tentu sebagai anggota partai ya tidak pantas.
Mengatakan itu karena keputusan partai.
Baik, Bang Syukur, kalau kemudian kita
Mundur sedikit beberapa waktu yang lalu.
Gerindra mengatakan melalui Pak Prabowo.
Ingin sekali bisa bertemu dengan.
Megawati Soekarno Putri, ketum Anda.
Mengatakan masih menunggu waktu.
Terus kemudian saat ini.
Akhirnya seorang Budiman bertemu?
Akhirnya publik saling mengaitkan.
Jangan-jangan ini memang saling terkait begitu?
Ya, nggak seperti itulah.
Tadi kan waktu saya dihubungi oleh CNN.
Lihat dulu waktunya ya, apakah bisa saya tunda.
Nah, sama saja seperti itu. Ini kan lumrah.
Jadi jangan kita tarik-tarik seolah-olah ini.
Masalah besar sekali pada saat Pak Prabowo.
Ingin ketemu dengan.
Ketua Umum saya Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kan dilihat harus momentum yang tepat.
Suasana yang tepat, tidak terlalu sibuk.
Tidak terburu buru kan gitu.
Dan isunya juga apa, kan itu harus jelas itu.
Jadi artinya ini.
Bukan masalah yang besar.
Bukannya harus diprioritaskan diselesaikan begitu ya oleh PDIP?
Masalah-masalah seperti ini ada kader yang kemudian bertemu dengan.
Dengan yang bukan didukung, bukan yang kemudian menjadi keputusan partai.
Ini bukan suatu hal yang besar dan prioritas begitu artinya untuk PDIP.
Nah, tadi kan udah pertanyaan itu udah timbul, diulang lagi.
Nah, tentu kita harus jelaskan kepada seluruh kader.
Makanya kan Mas Budiman dipanggil.
Bahwa apalagi tokoh tokoh publik.
Yang dari PDI Perjuangan kan tentu harus hati hati.
Mengatur langkah dan pikiran untuk ketemu dengan setiap orang.
Ini kan sudah dekat dengan ranah.
Apa sudah mulai panas ini ininya politik kan sudah tinggal sedikit lagi.
Nah, tentu kita akan jelaskan.
Dan nanti pasti Pak Komarudin sebagai ketua DPP bidang dewa apa.
Ketua Dewan Kehormatan dan Pak Sekjen nanti yang ketemu dengan Pak Budiman pasti menjelaskan hal tersebut.
Tidak mungkin tidak menjelaskan hal tersebut.
Oke, baik baik. Kalau begitu kami.
saya tidak mengatakan bahwa pak budiman pasti menjelaskan hal tersebut oke baik baik kalau begitu kami tunggu
Benar.
Tapi sebelum ketemu saya tidak bisa menjudge gitu loh.
Tetapi satu yang saya lihat yang saya katakan tadi.
Budiman tidak mengatakan akan mendukung Prabowo.
Dan mensosialisasikan Prabowo sebagai calon presiden tahun 2024 kan tidak ada itu.
Baik, baik. Pak Syukur, kami akan menunggu.
Kalau begitu kapan kemudian akan dipanggil dan klarifikasinya?
Serta statement apa yang akan dikeluarkan oleh DPP.
Terima kasih atas waktu Anda, Syukur Nababan, Ketua DPP PD Perjuangan.
telah bergabung sama kami selamat malam
Amin. Selamat malam untuk kita semua.